Pasar tradisional kaki lima Kebayoran Lama, Jakarta Selatan dipadati pembeli pada Kamis pagi.
Namun, masih ditemukan pengunjung pasar yang tidak disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Petugas yang mendapati pengunjung pasar yang tidak mengenakan masker langsung meminta mereka untuk pulang.
Petugas Satpol PP Kelurahan Kebayoran Lama Utara mengaku sejak PSBB masa transisi,
Petugas terus melakukan pengawasan terhadap aktivitas di pasar.
Pengunjung diingatkan untuk menggunakan masker dan menjaga jarak.
Pengawasan dilakukan 3 kali dalam sehari, pada pagi, siang, dan sore hari selama aktivitas pasar berlangsung.
Karena padatnya pedagang dan pembeli, petugas pun mengaku kewalahan dalam mengawasi penerapan protokol kesehatan.
Secara umum untuk di Pasar Kebayoran Lama ini.
Memang warga kita masih kurang disiplin.
Tapi secara umum para pengunjung baik pedagang sudah memiliki masker.
Cuman kadang lupa untuk mengenakan maskernya.
Hanya kurang disiplin mengenakan masker aja, Pak.
Dan setelah sebanyak 14 pedagang di Pasar Kebayoran Lama dinyatakan positif COVID-19 dari hasil tes swab 11 Juni lalu,
Pada Kamis, gugus tugas Kecamatan Kebayoran Lama menutup sementara sekitar 1.400
Selama 3 hari ke depan.
Area pasar pun diberikan garis pembatas agar tidak ada yang memasuki area dalam pasar.
Saat ini, ke-14 pedagang yang positif COVID-19 telah dibawa ke Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat untuk menjalani perawatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.